Gempa dengan magnitudo 5,1 mengguncang kota Yogyakarta.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika menginformasikan.
Gempa tidak berpotensi menimbulkan tsunami.
Berdasarkan informasi dari BMKG yang dirilis Detikcom,
Gempa terjadi Jumat sekitar pukul 3 lewat 42 menit waktu Indonesia Barat.
Lokasi gempa tercatat berada di 122 km sisi barat daya.
Kabupaten Kulon Progo, Yogyakarta.
Koordinat gempa berada pada 8,84 lintang selatan.
Dan 109,74 bujur timur.
Kedalaman gempa 18 km di bawah laut.
Hingga berita ini diturunkan, belum diketahui dampak dari gempa tersebut.
Termasuk apakah ada korban akibat gempa atau tidak.